Alamak, ada bidadari mandi danau, bos. Apa kalian?
Utara, selatan, barat, timur. Salah. Selatan,
Barat, timur. Barat. Timur. Barat. Barat. Timur, timur, timur. Barat, barat. Utara. Siapa tuh? Siapa tuh? Gila. Ikutin, ikutin.

Alamak, ada bidadari mandi danau.
Bos. Apa kalian? Ayo bos, bos, ayo, ayo, ayo bos, ayo bos. Ayo bos, ayo, ayo, ayo, tendang, ayo.
Ayo. Ayo. Ayo. Lain kali kalau mau jalan-jalan, jangan.
Sendirian, Non. Tempat ini berbahaya loh. Bagaimana? Sudah punya rencana?
Selama liburan di sini? Belum, Pak. Kalau gitu,
Kamu ikut Papa besok ke pabrik? Ke pabrik, Pak? Ngapain ke
Sana. Males ah. Silvi mau main ke danau saja.
Bukan lagi anak 10 tahun yang harus Mama khawatirkan setiap waktu.
Sekolah di Australia saja Mama tidak larang.
Masa cuma main ke danau?
Mama nggak mau tahu, Sylvie.
Yang jelas, Mama nggak suka kalau kamu pergi ke danau.
Ada apa sih dengan Mama, Pa?
Papa sendiri tidak tahu.
Ada luka lama di hatinya yang mamamu simpan hingga kini.
Mama tidak pernah cerita sama
Suatu hari kamu akan tahu sendiri.

Wahai kegelapan malam.
Wahai roh-roh jahat yang menguasai sekitar altar ini.
Berilah, berilah kekuatan dan kekebalan kepadaku ini.
Ya Tuhan, tolong selamatkan anakku.

Aku harus menghentikan perbuatan biadab itu.
aku harus mengutukkan perbuatan biadab itu